Kerja dulu lah, kan saya udah bilang pokoknya partai politik kalian nanya kemarin. Ini kan suka nanya-nanya menjebak sih. Saya bilang saya ini, kan kalian nanya kemarin itu.